Tapi gue harus ke ICU, Ki.
Gue harus dampingin pangeran.
Tapi Om Alex gak bakal ngebiarin lo masuk ke dalam.
Apalagi sampai dampingin pangeran.
Gue cuma pengen pastiin keadaan pangeran sampai dia sadar dari komanya.
Waktu gue kecelakaan.
Pangeran selalu ada di sisi gue.
Ki. Makasih ya.
Lo selalu ada di saat gue butuh lo.
Pangeran udah dipindahin ke ICU.
Bokapnya masih nungguin di dalam ICU.
Pak Alex. Nah, yang seperti itu saya maksud, Pak.
Beberapa kali Pangeran selalu menyebut nama-nama usus goreng.
Sampai saat sekarang saya masih belum mengerti.
Yang dimaksud usus goreng itu apa?
Sejenis makanan yang kesukaannya atau
bahkan dalam pengenangan kembali ke komunikasium
bahkan dalam pengenangan kembali ke komunikasium

Bahkan dalam keadaan gak sadar seperti ini.
Anaknya Nawang itu selalu mengusik hidup pangeran dan aku.
Aku makin benci sama Putri.
Jelas sekali, Pak Alex.
Pangeran selalu menyebut kata-kata itu walaupun di bawah alam sadarnya.
Saya kira itu nggak penting.
Paling pangeran hanya mengigau aja.
Kalau memang Bapak kenal yang dimaksud usus goreng itu sama pangeran.
Saya mohon untuk segera dihadirkan orangnya ke sini, Pak.
Itu sangat membantu supaya mempercepat timbulnya kesadaran daripada pangeran.
Nggak perlu, Dok.
Saya minta dokter bisa melakukan yang terbaik untuk kesembuhan pangeran.
Supaya dia cepat sadar dan bisa melewati masa kritisnya.
Untuk urusan usus goreng, lupakan saja, nggak penting.
Dok, ada apa ini, dok?
Kenapa dengan anak saya?
Maaf Pak Alex, sebaiknya Bapak tunggu di luar dulu ya.
Kondisi pasien melemah.
Saya mohon Bapak segera keluar dulu agar kami bisa memeriksanya sekarang juga.
Bapak tunggu di luar dulu ya.
pak pak j langsung fearsu

hal yang dipertengahkan
nak kok awalnya kamu selalu mempercepat bapak
jangan desapare itu
buat putri aku
lalu ada partie daripada vault
jepon aja bapak
Om Alex, gimana kondisi pangeran, Om?
Kondisi pangeran semakin drop.
Tapi dokter lagi periksa dia.
Om Alex tenang ya, Om.
Kita semua bantu doa.
Semoga pangeran gak kenapa-napa, Om.
Om juga selalu berharap seperti itu, Gio.
Om minta sama kalian.
Jangan pernah bawa Putri untuk nemuin pangeran di sini.
Karena dia cuma buat masalah untuk Om dan Pangeran.
Iya, Om. Kita semua ngerti kok.
Om Alex sebaiknya pulang dulu aja deh, Om.
Ya biar kita kita aja ya kan yang jaga pangeran di sini, Om.
Bener om kata Ata.
Kayaknya Om Alex butuh istirahat.
Mending Om Alex pulang dulu.
Om baik-baik aja kok.
Om pengen tetap di sini.
Kalau kalian nanti semua nekat.
Biarin Putri untuk nemenin pangeran di sini.
Om gak mau itu terjadi.
Saya tahu om kondisinya pangeran sama putri itu kayak gimana.
Ya kalau emang Putri datang kehidupannya pangeran cuma jadi pengaruh buruk.
Saya sebagai sahabatnya kita-kita semua ini, Om.
Juga gak bakal ngizinin Putri buat datang buat jengukin pangeran, Om.
Om Alex tenang aja.
Kita semua bakal pastiin.
Kalau Putri gak akan nemuin pangeran.
Omongan Atta dan Gio bisa aku percaya.
Karena setauku mereka berdua selalu belain dan dukung pangeran.
Iya, Dok.
Saya ingin menyampaikan tentang kondisi pangeran saat ini.
Anak saya baik-baik aja kan?
Ada apa dengan pangeran?
Kondisi pangeran saat ini dalam keadaan koma, Pak.
Apa, Dok? Pangeran.
Koma.
kamu tahu apa do
Pangeran.
Komaki.
Jangan sampai Om Alex tahu lo ada di sini.
Tapi gue harus ke ICU, Ki.
Gue harus dampingin pangeran.
Tapi Om Alex gak bakal ngebiarin lo masuk ke dalam.
Apalagi sampai dampingin pangeran.
Gue cuma pengen pastiin keadaan pangeran.
Sampai dia sadar dari komanya.
Waktu gue kecelakaan.
Pangeran selalu ada di sisi gue.
Walaupun ibu minta dia buat jauhin gue.
Bahkan karena pangeran donorin darahnya buat gue.
Gue bisa selamat, Ki.
Gue ngerti perasaan lo.
Sebentar aja.
Lo tahan perasaan lo.
Lo gak mau kan?
Rencana gue sama yang lain jadi sia-sia.
Lo percaya sama gue.
Gue sama yang lain.
Lain.
Supaya lo bisa masuk ke dalam.
Buat nemuin pangeran.
Lo percaya sama gue.
Tapi gue takut Pangeran kenapa-napa.
ku yang takut
jangan sampai kelar
Iya, Bu.
tadi tolong aku berhenti
tidak kotak enak elu
Dulu sekarang ya.
Tenang.
udah lebih tenang